Saya sekarang pasien COVID.
COVID-19 meskipun saya dokter.
Namanya Dr. Tri Maharani.
Ia seorang dokter spesialis emergensi.
Yang mengepalai unit gawat darurat di sebuah rumah sakit.
Di Kota Kediri, Jawa Timur.
Maha, begitu ia biasa dipanggil.
Tak menyangka dirinya tertular COVID-19.
Dari pekerja laundry atau penatu yang menjadi pasiennya.
Padahal Maha sudah menggunakan alat pelindung diri.
Sesuai standar keamanan.
Kepada CNN Indonesia, Dr. Maha menyinggung.
Soal rapid test atau tes cepat yang memberikan harapan palsu.
Dan membuat penanganan medis standar COVID-19 tertunda.
Saya itu mengalami kesulitan.
Rapid, nanti diulang lagi rapid 7 hari kemudian.
Kalau negatif ya nggak di swab.
Kalau positif baru di swab.
Lah, sampai mati orang itu.
Gak di swab kan?
Pasti tidak akan penegakan diagnosis.
Nah, jadi saya minta alur-alur yang kayak gitu tuh diubah aja.
Kita pakai alurnya yang benar aja.
Pakai alur WHO yang mengatakan.
Confirmnya adalah di PCR.
Setelah itu, setelah PCR, ya sudah.
Dia ditinggal di terapi atau tidak tanpa gejala.
Confirm simptomatik atau asimptomatik.
Begitu saja, nggak usah berbelit-belit.
Terus gak usah pakai OTG, ODP, OPDP.
Kami yang justru bingung.
Selama bekerja di UGD.
Ia dan tenaga kesehatan lainnya juga sempat mengalami kesulitan.
Mendapatkan alat pelindung diri atau APD.
Ia jengkel dan marah ketika
Dan APD yang ideal membuat manajemen rumah sakit.
Memintanya agar irit dalam menggunakan APD.
Selain APD, rumah sakitnya juga tidak memiliki alat screening.
Untuk mendeteksi apakah pasien yang datang.
Membawa virus COVID-19 atau tidak.
Jadi siapa pun yang datang ke UGD.
Harus kita terima toh.
Itulah yang terjadi.
Kami itu nggak bisa men-screening mereka COVID atau non-COVID.
Jadi meskipun rumah sakit kami itu bukan rujukan,
Ya kami tetap terima pasien COVID.
Ia berharap manajemen rumah sakit di mana pun mau terbuka dan jujur.
Baik soal ketersediaan APD.
Pembatasan jam kerja.
Kemampuan tes kesehatan untuk tenaga kesehatannya.
Sampai berapa tenaga kesehatan di sana yang tertular virus ini.
Hidup saya cuma satu kali.
Puluhan tahun saya berjuang untuk gigitan ular.
Dan saya berani mempertaruhkan hidup saya.
Lah sekarang ini saya jadi pasien COVID.
Kenapa saya tidak berani ngomong hal yang sejujurnya?
Untuk menyelamatkan ribuan dokter yang lain.
Dan perawat yang lain, dan nakes yang lain.
Yang mengalami hidup di ambang kematian.
Apalagi ini kan sejawat saya ya.
Maha adalah satu dari 176 tenaga kesehatan di Jawa Timur.
Yang dilaporkan terinfeksi virus COVID-19.
Sampai 23 Juni 2021.
Beberapa di antara mereka sudah meninggal dunia.
Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya.